Dan informasi yang satu ini tidak kalah menarik, di mana ada lebih dari 16.000 nasi pecel pincuk disajikan dalam festival nasi pecel yang digelar di Kota Madiun, Jawa Timur.
Ya, dan dalam acara ini juga belasan ribu warga menikmati sajian nasi pecel ini secara gratis.
Jalan Pahlawan Kota Madiun, Jawa Timur, Jumat siang dibanjiri ribuan warga.
Mereka datang untuk menikmati 16.825 pincuk nasi pecel yang disajikan secara gratis.
Warga bebas makan sepuasnya dan mengambil sesuai selera.
Festival nasi pecel tersebut menjadi salah satu acara yang digelar untuk menyemarakan hari jadi ke-100 tahun Kota Madiun.
Museum Rekor Indonesia atau MURI pun memberikan penghargaan atas pemecahan rekor jumlah pecel pincuk terbanyak.
Sebelumnya, rekor ini dipegang Kabupaten Blitar dengan 14.730 pincuk nasi pecel pada 2016 lalu.
Merupakan satu rangkaian dari meringati.
Sahabat Kota Madiun, dan kita tidak ada persiapan khusus karena seluruh stakeholder lebih khusus adalah UMKM yang berjualan nasi pecel di Kota Madiun.
Melebihi ekspektasi dari ini. Jadi sebenarnya kita bisa lebih banyak. Dan kita
Belasan ribu sajian nasi pecel pincuk tersebut berasal dari 100 peserta usaha mikro kecil menengah atau UMKM penjual nasi pecel dari 27 kelurahan sekota Madiun.
Inam Tohari, Madiun.